Acara ini dipersembahkan oleh.
Saya Dr. Fala Adinda, meski akhir bulan semangat masih membara nih.
Buat menjawab semua konsultasi asik Healthyzen.
Apalagi untuk Anda yang butuh kepastian.
Eits, soal kesehatan loh, saya nggak ngurus percintaan.
Ini dia antrian konsultasi asyik hari ini.
Pertanyaan pertama, ada yang kirim video lewat Twitter nih.
Dear Kolamin 123. Mau konsul apa? Yuk langsung kita simak.
Cara yang aman dan menghindari untuk kerumunan.
Kira-kira gimana ya dok, biar bisa menjalani vaksinasi massal?
Oh iya dok, vaksin aman kan ya buat ibu hamil?
Hai Kolamin, hingga video ini ditayangkan,
Vaksin COVID-19 belum boleh untuk ibu hamil.
Jadi, bila istri Kolamin ingin divaksin,
Maka harus tunggu hingga istrinya melahirkan dulu.
Tapi ayo kita berdoa bareng-bareng.
Supaya vaksin COVID-19 bisa menjangkau semua kalangan.
Dari mulai ibu hamil, anak-anak, lansia, dan faktor komorbid lainnya.
Jadi pandeminya lekas terkendali.
ketiga ada masker yang bagus ada masker yang mahal
Pertanyaan berikutnya dari Jaka Roni.
Dear Dokter, sekarang varian masker sangat banyak.
Bagaimana memilih masker yang bagus?
Apakah masker yang mahal sudah pasti bagus?
Aku membagi dua masker.
yang paling pertama adalah masker yang bagus
Adalah masker kain dan yang kedua adalah masker medis.
Bila Jaka Roni memilih untuk memakai masker kain,
Maka pastikan masker kainnya 3 lapis.
Jadi kalau masih satu lapis, keamanannya juga berkurang.
Lebih baik pakai yang 3 lapis.
Lalu, dicuci dengan rutin dan ganti setiap 4 jam.
Untuk masker medis juga harus selalu diganti setiap 4 jam.
Lalu, apakah kalau makin mahal makin baik, dok?
Masker medis juga ada tingkatannya.
Ada masker medis, ada masker untuk di ruang operasi.
Artinya memang harga mempengaruhi kualitas.
Tapi di tengah pandemi ini,
Masker medis masih cukup efektif untuk bisa menangani pandemi.
Dan mencegah Jaka Roni dari terinfeksi COVID-19.
Dan juga bisa menjaga sesama agar tidak terinfeksi COVID-19.
Pastikan untuk selalu memakai masker dan jangan lupa maskernya diganti.
Langsung lanjut ke mimi.mimo.
Dear dokter, aku lihat di berita ada yang lumpuh setelah divaksin.
Itu benar atau enggak ya dok?
Vaksin COVID-19 memang memiliki efek samping.
Seperti mengantuk atau pegal di area suntikan.
Tapi lumpuh bukan salah satunya.
Oh ya, berbicara mengenai vaksin COVID-19,
Aku tuh biasanya membagi dua.
Ada yang namanya efek samping, ada yang namanya efek simpang.
Terus apa bedanya tuh, Dok?
Efek samping adalah efek yang dirasakan oleh hampir semua penerima vaksin COVID-19.
Misalnya mengantuk usai divaksin.
Atau pegel di area suntikan.
Atau misalnya setelah itu terjadi lemas.
Itu biasanya dirasakan tuh oleh semua penerima vaksin.
Lalu apa sih yang dimaksud dengan efek simpang?
Efek simpang adalah kondisi setelah vaksinasi yang sebenarnya tidak semua dirasakan.
Tapi masih normal untuk dirasakan.
Misalnya demam tinggi atau mual muntah.
Atau mungkin bisa diare.
Kejadiannya cukup berat, tapi masih ditoleransi.
Tapi lumpuh tentu bukan salah satunya.
Bila Healthyzen mengalami efek simpang, Healthyzen lebih baik menghubungi pelayanan kesehatan.
Tapi itu tidak berbahaya ya Healthyzen.
Jangan takut untuk divaksin.
Kita lanjut lagi ke pertanyaan berikutnya dari Ari_Dimas.
Ini kayaknya nggak jauh-jauh dari vaksin nih pertanyaannya.
Dear Doctor, bagaimana efek vaksin buat istri dan saya yang sedang promil?
Kamu suami yang peduli istri banget ya lagi mau promil.
Semoga lekas diberikan momongan ya.
Efek samping vaksinasi terhadap promil ataupun terhadap semua yang diberikan vaksinasi itu sama.
Jadi mau sedang promil ataupun sedang terapi yang lain, itu tidak ada bedanya.
Bisa dilanjutkan promilnya tanpa perlu khawatir.
Itu tadi pasien konsultasi asik terakhir saya di episode kali ini.
Pada intinya, memang masih banyak ya keraguan dan kekeliruan yang perlu diluruskan.
Nggak usah ragu untuk bertanya dan pastikan terjawab dengan tepat.
Dear Doctor masih menantikan konsultasi asik dari Healthyzen lainnya.
Jadi, tunggu kehadiran Dear Dokter selanjutnya.